Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini di Selat Sunda, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan melalui sambungan Skype.
Selamat malam, Iwan, bisa Anda jelaskan posisi Anda saat ini tepatnya di mana?
Apakah Anda bersama tim di sana begitu sedang berlindung dari terjangan ombak di Selat Sunda yang disebutkan terpengaruh akibat cuaca ekstrim ini?
Sekitar setengah jam berputar-putar di sekitaran dermaga pelabuhan sekitar lautan di Pelabuhan Merak ini dan belum bisa merapat. Kami sendiri belum mendapatkan informasi mengapa kami belum bisa merapat ke dermaga. Kemungkinan besar karena memang ombak di sekitaran sini cukup besar, karena itu menyulitkan kapal untuk merapat dermaga di Pelabuhan Merak.
Baik, apa yang Anda alami tadi selama berada di perairan Selat Sunda begitu, Iwan? Apakah memang ombak cukup tinggi yang Anda rasakan di sana?
Ya betul Indra, kami berjalan dari Pelabuhan Bakauheni di Lampung sekitar pukul 2.30.
Normalnya untuk menyeberang ke Pelabuhan Merak mungkin hanya butuh waktu sekitar 2 jam saja dan sampai saat ini kami masih belum bisa merapat di Pelabuhan Merak.
Di perjalanan memang ombak terasa sangat cukup tinggi, kapal sampai bergoyang.
Padahal ini sebenarnya kapal yang cukup besar, yaitu dengan bobot 5.000 ton dan kemudian juga panjangnya 100 meter.
Dan saya berada di posisi di paling bawah, itu pun tetap terasa goyangannya.
Dan karena itu beberapa kapal, termasuk kapal yang saya tumpangi ini, kemudian berlindung di sekitaran Pulau Sangiang.
Karena informasi di depan bahwa di perjalanan ke depannya itu adalah.
Terjadi cuaca yang sangat buruk, jadi kami sempat berlindung di sekitar Pelabuhan Merak.
Maaf, maksud kami di sekitaran Pulau Sangiang untuk berlindung dari ombak.
Dan bukan hanya kapal kami, beberapa kapal lainnya pun melakukan hal yang sama.
Dan selain itu kapal-kapal juga yang melakukan perjalanan dari Bakahuni menuju ke Pelabuhan Merak melakukan jam konvoy.
Jadi agar jika terjadi sesuatu, mungkin bisa dilakukan pertolongan dengan cepat oleh kapal yang ada sekarang.
Di sekitaran kami ini.
Jadi kapal-kapal yang lainnya adakah, maksud saya ketika Anda menyinggung tadi dilakukan secara berkonvoy.
Karena memang di depan ada cuaca atau yang cuaca ekstrim yang berbahaya begitu jika kemudian terus diterjang begitu ya.
Berapa kapal lain yang kemudian bersama dengan kapal yang Anda tumpangi yang sebenarnya cukup besar juga ini?
Perkiraan saya sekitar ada lebih dari 5 kapal.
Karena di depan saya kurang bisa melihat, tapi di belakang saya itu ada.
Sekitar dua atau tiga kapal lainnya.
Dan juga ada kapal-kapal selain kapal penumpang, ada juga kapal barang seperti kapal tanker yang ikut berkonvoy bersama kami.
Dan sebenarnya untuk konvoi ini dilakukan juga sekitar 2 hari yang lalu.
Itu sudah dilakukan.
Itu ketika kami melakukan perjalanan dari Pulau Merak ke Lampung.
Saya sudah melihat bahwa kapal-kapal yang melakukan perjalanan itu sudah mengantisipasi.
Yaitu mereka melakukan perjalanan dengan cara berkonvoi untuk mencegah mungkin melakukan pertolongan nantinya.
Jika terjadi sesuatu dengan salah satu kapal yang.
Ikut dalam konvoi tersebut, Indra.
Baik, apakah kemudian ada himbauan bahwa mungkin sampai besok atau sampai beberapa waktu ke depan
Paling tidak ada himbauan agar kapal-kapal yang lain dilarang melintas juga begitu, Iwan.
Kami baru mendapatkan informasi bahwa sementara waktu ini.
Dan untuk yang waktu yang belum ditentukan bahwa Pelabuhan Merak penyeberangan.
Antara Pelabuhan Merak dan Pelabuhan Bakauheni ditutup untuk sementara.
Untuk kapal-kapal yang sudah berjalan.
Tadi itu disampaikan sekitar pukul 5 dan.
Seperti kami yang kapal yang sudah berjalan sekitar pukul 3.
Mau tak mau kami harus merapat, segera merapat dan.
Untuk ke depannya mungkin sementara perjalanan dari Merak ke Bakauheni dan sebaliknya ini akan ditutup dulu.
Baik, terima kasih Iwan Hermawan melaporkan langsung tentang kondisi perairan di Selat Sunda yang tadi sempat dialami sendiri.
Terima kasih Iwan, tetap hati-hati di dalam perjalanan di sana.